Oppo berhasil merajai pasar smartphone Indonesia pada kuartal pertama 2000.
Menurut data Counterpoint, perusahaan itu memiliki pangsa pasar 22,3%, turun tipis dari periode yang sama tahun lalu dengan 22,9%.
Meski unggul, kesenjangannya dengan Vivo dan Samsung kian menyempit.
Pangsa pasar yang dapat dipertahankan Oppo, di antaranya karena produsen ponsel ini berhasil mengamankan posisinya di segmen menengah ke bawah.
Sementara itu, di posisi kedua ada Vivo yang menguasai 20,6% pangsa pasar.
Raksasa teknologi Korea Selatan Samsung harus puas di posisi ketiga dan Xiaomi berada di posisi keempat dengan pangsa pasar 14,3%.
Capaian Xiaomi itu turun dari kuartal pertama tahun lalu.
Yang masih menguasai 19,8% pasar Indonesia.
Gangguan pasokan membuat penurunan pangsa pasar Xiaomi.